Ya, Senin ini Satreskrim Polres Kota Bogor memanggil Direksi Rumah Sakit Umi dan Koordinator Mercy.
Terkait dengan kasus dugaan penghalangan kerja Satgas COVID-19.
Rumah Sakit Umi diduga menghalangi Satgas COVID-19 melakukan tes usap kepada Rizik Syihab dan istrinya.
Sekitar pukul 11.30 para saksi dari Mercy tiba memenuhi panggilan polisi.
Satreskrim Polresta Bogor memanggil koordinator Mercy, Hadiki Habib, dan Mea Astuti sebagai saksi.
Diketahui keduanya adalah dokter pribadi keluarga Rizik Syihab.
Menurut Ketua Presidium Mersi, Sarbini Abdul Murad, Rizieq meminta dokter pribadinya menangani selama dirawat di rumah sakit.
Sarbini menyebut Rumah Sakit Umi dipilih Mercy karena sebelumnya sudah sering bekerja sama.
ini beliau di rumah sakit posisinya
Itu masalah.
Pasien melapor, kita harus ingat bahwa ini beliau di rumah sakit posisinya. Rumah
Iya, maka kita melakukan langkah-langkah yang itu menyelamatkan semuanya.
Kita tidak berpikir bahwa beliau COVID atau apa, tidak.
Tapi sebagai dokter yang dipercaya oleh keluarga, kita melakukan langkah-langkah yang profesional.
Tapi kalau misalnya mau tahu hasilnya, gampang.
Tanya sama keluarga, kita laporan.
Sementara itu Kapolda Jawa Barat Irjen Ahmad Dofiri menegaskan
Kepolisian tetap akan melanjutkan proses hukum.
Rumah Sakit Umi Kota Bogor.
Meski Wali Kota Bogor Bima Arya mencabut laporannya.
Sebelumnya Rumah Sakit Umi dilaporkan terkait dugaan upaya menghalangi pemeriksaan swab kepada Rizieq Shihab.
Kapolda Jabar mengatakan pencabutan laporan oleh Wali Kota Bogor tidak dapat dilakukan.
Setelah kasus tersebut masuk ranah tindak pidana murni.
Karena masuk ranah pidana, pihak kepolisian tetap bisa melanjutkan penanganan kasus tersebut.
Yang jelas, setiap langkah dan tindakan, apakah itu pihak rumah sakit maupun yang bersangkutan,
Itu ada konsekuensi hukum yang harus dipertanggungjawabkan.
Dan Satgas Covid sudah melaporkan ke Polresta Bogor.
Dan dalam hal ini kewajiban kita untuk menindaklanjuti laporan tersebut.